Bukan mojok, Pak Hansip.
Bang Muhid suka beli jamu.
Dia doyan jamu.
Kadang bisa beli sampai 20 gelas, Pak.
Dari pagi sampai sore, lu ke mana?
Saya di belakang dekat kebun sana, Pak.
Loh, sampean kalau ngomong jangan sembarangan.
Eh, bang, bang, bang.
Maaf bang, ada pemeriksaan.
Emangnya saya penculik anaknya Rahma?
Terus ngapain periksa-periksa mobil saya?
Kata Andri, cara kerjanya kayak gitu.
Maaf, sayanya belum turun.
Bantuin cari Amira, Kang.
Itulah Kang, orang-orang kampung pada heran semuanya.
Hilangnya tuh di depan rumah.
Kok di depan rumah bisa hilang?
Jadi katanya Rahma tuh tinggal sebentar ke dalam ngobrol sama Dawi.
Makanya itu jangan suka ngerumpi.
Ngerumpi itu 3 jam rasanya cuma sebentar.
Udah, lagi pada bantuin nyari, Kang.
Ya udah, Akang nyusul.
Kalau udah ngumpul, ngerumpi, nyari kutu.
Emangnya masih pada punya kutu?
Kutunya mah gak penting.
Yang penting nyarinya.
Biar ada alasan buat ngerumpi.
Sampean apa kabar, Dek Rati?
Ini Pak RW.
Lu yang tukang jamu.
iya pak rw

RW.
Tadi saya ketemunya di belakang sana.
Di dekat kebun, Pak RW.
Ngapain lu di situ?
Saya jualan, Pak RW.
Di situ kan sepi, Dik Rati.
Maksud Pak RW, kamu teh mojok sama siapa?
Bukan itu maksud gua.
Sampai di sana ngapain, Dek Rati?
udah selesai bang
Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah selesai, Bang? Nggak jadi.
Kenapa nggak jadi? Anaknya si Rahma hilang.
Penculiknya tukang jamu, Bang. Bukan.
Maksud gua nggak mungkin tukang jamu.
Kang Jamu kan ke mana-mana nggak pernah bawa anak.
Kalau tukang jamu bawa-bawa anak.
Jadi nggak mungkin lah.
Tukang jamu udah ketangkep.
Ntar, ntar, ntar.
Aduh, pada mau ke mana nih?
Mau nyari Amira, Bang.
Coba lu cari di gedung yang baru dibangun itu.
Amira itu masih kecil, nggak mungkin main sejauh itu.
Bukan main, Dra, tapi diculik Bon tuh jadi tumbal.
Udah nggak ada kali yang gitu-gituan, Bang.
Dari dulu emang gak ada, cuma karangan-karangan aja.
Ya memang gak ada.
Itu sih cuma buat nakutin anak-anak supaya pada nggak main ke proyek.
Lo masih kecil, nggak ngerti yang begituan.
Begituan apa, Bang?
Iya. Nanti kita cek ke gedung itu.
Ya udah, kalau udah ketemu kabarin kita ya.
Ya, makasih infonya, Bang.
Begituan apaan sih?
Kalau gitu kenapa lu larang gua tanya?
Ya ampun, Dra, nggak penting kali.
Kalau nggak penting, ngapain begituan diomongin?
Aduh, au ah gelap, Ndra. Udah jalan lah, pusing gua.
Kalau berduaan doang sama Bang Muhyiddin, itu namanya mojok, Pak RW.
Bukan mojok, Pak Hansip.
Bang Muhid suka beli jamu. Dia itu langganan saya.
Dia doyan jamu. Kadang bisa beli sampai 20.

Dari pagi sampai sore.
Lu ke mana?
Saya di belakang dekat kebun sana, Pak.
Ngapain di sono?
Loh, sampean kalau ngomong jangan sembarangan.
Siapa yang belanja di sana, Mbak?
Yo, Bang Muhid.
Masa Bang Muhid bisa ada di mana-mana?
Kan?
Lu yang nyulik si Amira kan?

Ada, Pak RW.
Gak mungkin ngaku dia, Pak RW.
Ngapain ditanya kalau begitu?
Sumpah Pak RW, saya ndak nyulik orang.
Demi Tuhan, Pak.
Saya jualan jamu. Saya nyari rejeki yang halal.
Saya ini orang baik-baik, Pak.
Bukannya penjahat.
Kita ke kantor RW.
Sampai Amira ketemu.
Gua mau amanin lu di kantor RW.
Biar kagak diamuk massa.
Bawa sepedanya muram.
ah siap pak rw
Pak RW.
kau mau neta pak
saat ini kurang banyak kemungkinan
apakah apakah itu sudah terjadi